Osman Sabtaodang mengundurkan diri dari jabatan Wakil Ketua MPR.
Oso akan berfokus menjalankan tugas sebagai Ketua DPD dan Ketua Umum Partai Hanura.
Soal penggantinya, pemimpin MPR menyerahkan keputusan kepada anggota DPD.
Keputusan mundur Oso baru disampaikan secara informal kepada wartawan.
Saat perayaan Hari Pers di Padang, Sumatera Barat, Rabu kemarin.
Pemimpin MPR mengaku baru mendengar soal pengunduran diri Oso.
Namun surat resmi pengunduran diri Oso belum diterima oleh pemimpin MPR lain.
Menurut pemimpin MPR, selama ini Oso belum pernah menyampaikan niat mengundurkan diri.
Sebab semua pemimpin merasa solid dan kompak dengan komposisi saat ini.
Soal pengganti Oso sebagai wakil ketua MPR akan diserahkan sepenuhnya kepada DPD.
Karena Oso adalah wakil ketua MPR dari unsur DPD.
Siapa pun yang akan mengisi jabatan wakil ketua MPR akan diterima.
Karena hal itu merupakan hak prerogatif DPD dan tidak bisa dicampuri oleh lembaga lain.
MPR itu ada perwakilan dari partai politik, DPR, ada perwakilan dari DPD, ya, Dewan Perwakilan Daerah.
Nah, salah satu wakil ketua MPR dari DPD, hak penuh DPD.
Kita tidak ada kewenangan, jadi hak penuh.
Kalau Pak Oso mau mundur atau mau terus, siapa gantinya, itu sepenuhnya.